Roman, Roman, Roman, tunggu Roman.
Roman, gue tahu.
Lo ke Cafe Alamanda itu buat nemuin Wulan kan?
Roman, gue gak sanggup ngeliat lo berdua sama Wulan.
Gue udah transfer ke rekening lu 200 ribu.
Thanks ya Kak Roman atas puisinya.
Alhamdulillah punya duit juga sekarang.
Kok gak bisa sih?
Setengah jam lagi.
Ini abang ojeknya mana sih?
Mana?
Kayaknya keberuntungan bener-bener lagi ada di pihak gue.

kamu kemana sih
Gak apa-apa, biarin gue naik ojek.
Yakin gak mau aku antar?
Waduh Sam, ini sih mobil lu fix banget dikerjain orang.
Ya kali banyak kempes sekaligus empat.
Wah, makanya ini sih dikerjain ini.
Sam, gimana nih Sam? Jadi makan gak?
Gue sengaja lo dari rumah tadi nggak makan.
Porsi gua kan sealihum gambreng nih.
Ini sekarang gua nggak makan-makan nih. Aduh.
Baru itu Roman jadi berangkat kah?
Roman, emang kamu mau ke mana sih?
Gue mau ketemu temen gue di Cafe Alamanda.
Oh yaudah, kalau gitu aku anterin ya.
Lo di mana, udah jalan?
Bannya kempes empat-empatnya nih.
Kayak gitu mesinnya nggak bisa nyala lagi. Ah.
Ini sih ada yang ngerjain nih.
Bisa juga sih.
Gue juga gak tau lo di mana sekarang. Lo di mana? Lo di mana?
Gue udah di jalan.
Tapi lo jadi kan ke sana?
Ya jadilah, tapi tar dulu gue beresin mobil dulu.
Kalau udah beres baru gue berangkat.
Lu duluan aja ya.
Tapi lu jangan sampai gak datang ya.
Gue tunggu di sana.
Kok lo malah lurus sih?
Kan tadi gue bilang belok kanan, Bel.
Gue gak tahu jalan ke sana.
Lagian kan juga tadi lo lagi teleponan.
Gue gak enak lah ngeganggu lo.
Terus gimana dong?
Itu nanti di depan ada putaran balik.
Mana Roman sama temen-temennya.
Kok belum dateng sih?
Ya, kebetulan aja gue lagi makan juga di sana.
Kebetulan banget ya.
Apa jangan-jangan ini petunjuk dari Tuhan kalau kita tuh emang jodoh?
Oh ya, katanya lo mau ketemu Roman dan teman-temannya di sini.
Tapi kok mereka belum datang juga sih?
Lo mau makan? Gue pesenin makan dulu aja ya.
Enggak, enggak, enggak. Enggak usah.
Lan, gue di sini cuma pengen nemenin lo doang.
Begitu mereka datang, gue janji.
Gue bakal pergi kok. Oke?
Ini mana sih putar baliknya?
Gak kelihatan dari tadi.
Ya sabar kali, Man. Bentar lagi juga ada kok.
Gue harus pura-pura gak lihat nih.
Bel, puter balik, Bel.
Ya udah kelewatan puter baliknya.
Oh yaudah, nanti kita cari putar balikan di depan aja ya.
Siapa tau ada.
Lo tuh gak fokus ya.
Karena emang gue fokusnya ke lo, Roman.
Gue gak mau lo ketemuan sama Wulan.
Coba ko starter up.
Starter dulu lah.
Star Tour ke apa itu?
Nyalain mesin starter.
Gak bisa juga ya?
Dinamonya deh, cek deh.
Daripada kayak gini terus kita.
Apa emang Tuhan gak ngizinin gue ketemu sama Wulan ya?
Mendingan kita pesen taksi aja dah, gimana?
Itu sudah, itu sudah.
Tapi kan Gue buru-buru.
Kemarin Roman udah ngalah sama gue buat nganterin Wulandari.
Sekarang waktunya gue buat ngalah.
Udah nih gue pesenin nih.
Sini. Eh, lu jangan ngelamun jorok lu.
Ini dia orang diajak orang ngomong lu malah diem aja lu.
Gimana nih, gue udah lapar.
Ya, perut kita dari tadi ya.
Pada ah, lu gimana nih kejelasannya?
Perut gue mules, mau ke belakang dulu.
Sam, gimana nih makannya, Sam?
Aduh, ini orang emang suka begini kadang.
Yaudah, sorry deh, Man.
Lagian kan gue juga udah lama banget gak bawa mobil di Jakarta.
Kan gue juga baru pulang kan dari Jerman.
Makanya gue lupa jalan ke sini, jalan arah ke Cafe Alamanda itu.
Bel, putar balik, Bel.
Kok lo gak puter balik sih?
Gue dari tadi bilang puter balik, Bel.
Ya ampun, Roman, Roman.
Jadi gue gak fokus buat ke jalan.
Aduh, sorry banget ya, Roman.
Tapi ini kan di tengah jalan.
Gak mungkin dong gue berhenti.
Ya udah lu berhenti minggir.
Yaudah, gue berhenti.
Roman, tunggu Roman.
Roman, gue tahu.
Lo ke Cafe Alamanda itu buat nemuin Wulan kan?
Roman, gue gak sanggup ngeliat lo berdua sama Wulan.
Jadi lo tahu semua?
Berarti dari tadi lo sengaja ulur-ulur waktu gue?
Gue telat.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.